Pada Kamis 25 Februari, Partai Solidaritas Indonesia (PSI).
Berencana menggulirkan hak interpelasi kepada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Akibat banjir yang melanda sebagian wilayah ibu kota akhir pekan lalu.
PSI ingin mendapatkan penjelasan dari Anies Baswedan.
Terkait belum maksimalnya pemerintah Provinsi DKI Jakarta dalam menangani banjir.
Sesuai tata tertib di DPRD, hak interpelasi dapat diusulkan paling sedikit 15 anggota DPRD.
Dan lebih dari satu fraksi.
Artinya, PSI tidak bisa sendiri dalam menggulirkan wacana hak interpelasi ini.
Sayangnya, sebagian besar fraksi di DPRD DKI Jakarta justru tidak mendukung wacana hak interpelasi terhadap Anies.
Lima fraksi, Golkar, PKS, PKB, P3, PAN, dan Gerindra.
Menyatakan tidak menyokong wacana hak interpelasi.
Ketua Fraksi Golkar Basri Bako menyatakan saat ini yang terpenting adalah membantu warga yang terdampak banjir.
Basri justru menuding PSI.
Tengah mencari panggung dalam kesempatan ini.
Adapun dua fraksi lain, PDIP dan Demokrat, belum bersikap terkait hak interpelasi terhadap Anies.
Ketua Fraksi PDIP Gembong Warsono menyatakan, partainya masih perlu mengkaji apakah interpelasi memang perlu untuk diajukan.
Liputan, CNN Indonesia.